Ya, satu lagi skandal mega korupsi yang diduga menjadikan uang negara sebagai bancaan.
Para pemburu rente kembali terkuak.
Tidak hanya jumlah yang fantastis, tapi juga nama-nama politisi.
Atau pejabat negara yang disebut sebut juga tidak kalah fantastis namanya.
Apakah demokrasi langsung belum juga bisa mengubah kelakuan beberapa elit kita?
Yang gemar mencuri uang rakyat.
Tapi pepatah bijak selalu bilang, harapan itu pasti ada.
Kalau kelakuan elit belum berubah, yang ada perubahan justru sikap dua pemimpin bangsa.
Yaitu Presiden Jokowi dan Presiden ke-6 SBY yang akhirnya mau bertemu.
Setelah sekian lama dicitrakan, mereka berdua ini saling berseteru.
Akankah pertemuan ini mampu meredam tensi politik yang belakangan ini memanas?
Atau hanya drama yang tidak punya dampak apa-apa?
Nah, untuk membahas dua topik dalam Indonesia minggu ini.
Dari perspektif yang berbeda telah hadir bersama saya malam hari ini.
Ada Mas Arswendo Atmowiloto, jurnalis senior dan juga budayawan.
Kita. Terima kasih Mas Arswendo sudah datang.
Kita akan membahas dua topik yang menjadi top of mind publik kali ini. Kalau minggu lalu kita membahas apa tuh, Mas Arswendo ya?
Kali ini kita akan membahas lagi-lagi mega korupsi.
Mega korupsi KTP.
Istilahnya kurang bagus deh.
Oh iya, itu kata ketua KPK.
Tapi apakah semega itu korupsinya? Kita akan lihat liputan pengantar berikut ini.
Sesuai dengan janji dan optimisme KPK membongkar kasus ini hingga ke akar.
Pengadilan Tipikor memunculkan sejumlah nama elit politik nasional.
Yang diduga memiliki peran sentral dalam praktik lancung pengadaan KTP elektronik.
Sejumlah nama beken di ranah politik satu persatu disebutkan jaksa penuntut umum saat membacakan dakwaan.
JPU juga menambahkan uang haram dalam kasus korupsi ini mengalir ke kantong sejumlah partai.
Di antaranya Partai Golkar dan Demokrat yang masing-masing menerima dana

dengan kompensasi anti aktifitas
di antara beberapa pertemuan yang telah dilakukan oleh andi agustinus alias andi naropo akan memberikan fee kepada beberapa alutan dpr dan penjawatan pemerintahan dalam negeri
guna merealisasikan pemberian fee tersebut andi agustinus alias andi naropo membuat kesepakatan dengan sekjian lofanto andas subadenggung dan muhammad nazarudin tentang rencana penggunaan anggaran ktp elektronik
menanggapi hal ini partai demokrat melalui wakil sekjian dewan pimpinan pusatnya didi irawati syamsudin angkat bicara
Menanggapi hal ini, Partai Demokrat melalui Wakil Sekjen Dewan Pimpinan Pusatnya Didi Irawadi Syamsuddin angkat bicara.
Terkait sikap partai terhadap anggota yang diduga terlibat dalam pusaran mega korupsi ini.
Didi mengatakan Partai Demokrat mendukung penuh proses hukum yang sedang berjalan.
Demokrat juga tak segan memberikan sanksi bagi anggota yang terbukti terlibat.
Korupsi ini kejahatan luar biasa, oleh karenanya kami serius menindak oknum-oknum partai kami manakala terbukti melakukan tindak pidana korupsi ini.
tidak memandang jabatan
Memandang jabatan apa pun.
Manakala, sekali lagi ya, manakala terbukti tentu akan diberhentikan.
Meski sadar akan adanya guncangan politik dari sidang ini.
KPK mengaku tidak akan terganggu dan tetap fokus pada ranah hukum untuk menghadapi sidang lanjutan 16 Maret mendatang.
Kami akan buktikan keraguan tersebut dengan bekerja semaksimal mungkin tentu saja.
Berdasarkan kewenangan KPK dan bagi KPK sebagai.
Institusi penegak hukum, supremasi hukum tetap yang pertama.
Hukum yang diletakkan di atas segala-galanya.
Jadi kalau ada ekses yang lain itu di luar domain KPK.
KPK akan bekerja profesional, supremasi hukum akan kita tegakkan sesuai dengan kewenangan kita.
Pengadaan iktp merupakan mega proyek yang bergulir sejak 2011 di bawah Kementerian Dalam Negeri.
Munculnya angka fantastis yakni 6 triliun rupiah dalam proyek ini.
Menimbulkan sangit tak sedap dugaan adanya praktik tak sehat dalam proyek tersebut.
Namun fantastisnya angka yang ditilap tak menjadi syarat mutlak sebuah kasus untuk diungkap.
Siapa pun tokoh yang terlibat harus tegas ditindak.
Seyogianya harta negara digunakan untuk kemaslahatan rakyat.
Karena harta negara bukan jalan pintas untuk memperkaya diri maupun serikat.
Suci Banjin, CNN Indonesia.
Mas Arswendo, saya mencoba untuk mengingat-ingat filosofi Bung Karno tentang Pancasila.
Yang katanya digali dari jati diri bangsa Indonesia.
Ketika lima sila Pancasila itu diperas akan jadi Trisila.
Ketuhanan, sosiodemokrasi, dan sosionasionalisme.
Jika tiga itu diperas lagi, jadinya gotong royong.
Gotong royong itu katanya Bung Karno adalah jati diri bangsa yang sebenar-benarnya.
Dan harus dilestarikan lintas zaman.
Gotong royong dilestarikan sampai sekarang, Mas Arswendo.
Korupsi ini yang dikatakan oleh orang sebagian orang.
Anda setuju nggak ini bahwa ini gotong royong dan ini betul betul mega korupsi?
Mega korupsi itu bukan nama orang.
Tapi bagaimana skala korupsinya begitu besar melibatkan banyak orang juga.
Kalau istilahnya mega proyek gitu ya oke lah.
Mega korupsi rada nggak pas gitu.
Mungkin cuma keberatan.
Kita disadarkan bahwa.
Orang orang penggede ini.
Itu biadab gitu loh.
Itu busuk bener gitu loh.
Udah lebih busuk dari zombie gitu loh.
Sekasar itu kata-kata Anda, Mas Ars?
Kalau saya bisa menemukan kata yang lebih tepat lagi mungkin akan saya cari.
Rentannya atau sebegitu.
Bodohnya mereka itu atau sebegitu.
Ya kata biadab lagi. Nah, begitu.
Mengerikan gitu loh.
Udah pejabat tinggi gitu.
Eh, dari pemerintah ngusulin.
Anggota DPR-nya menyetujui begini.
Kemudian jadilah dinaikkan lagi.
Bukan hanya di korupsi itu saja.
Sampai sekarang yang belum menerima.
Banyak dan ini kan.
Jadi gotong royong mereka.
Berdampak pada rakyat langsung.
Berdampaknya luar biasa.
Dan mereka kan bukan apa-apa.
Mereka kan dalam tanda petik atau tidak.
Mereka orang-orang yang bukan akan mati kelaparan.
Bukan orang yang kena.
Banjir setiap harinya.
Setiap musim hujannya.
Bukan orang yang nyari pekerjaan itu.
Gimana atau apa.
Mereka sudah leluasa sekali kok.
Dengan nama nama yang begitu.
Hebat, bukan sekedar nama besar.
Tapi hebat karena memberikan citra.
Nah, kepercayaan kita kepada sesama.
Diruntuhkan oleh hal hal kayak begini nih.
Diruntuhkan oleh orang yang.
Ya sudah maling, rampok, kecu.
Apalah apa aja.
Seberapa runtuh sih, Mas Arswendo?
Kalau Anda melihat ini kan.
Sama sama memang belum terbukti apa apa.
Karena memang persidangan masih berjalan.
Proses hukum masih berjalan.
Tapi secara moral, etika.
Dan kepercayaan kita terhadap demokrasi.
Seberapa meruntuhkan semua yang kemudian kita bangun bersama.
Ini belum ada tuduhan korupsi.
Tapi sebelum ditangkap.
Dihukum dia.
Tidak ada sebutan koruptor.
Pangkat koruptor ini lebih tinggi dari pejabat.
Karena jadi pejabat dulu baru bisa korupsi.
Ini katanya Cak Lontong dan saya setuju.
Tapi meruntuhkannya itu begini, Bud.
Kalau ini tidak dibuka.
Ini kita mau percaya sama siapa lagi?
Kalau KPK juga pengadilannya juga nggak bisa membongkar habis.
Membongkar habis itu memang karena.
Anda meragukan ada pembongkaran habis?
Paling nggak yang sudah diumumkan ini.
Dibongkar habis itu iya atau tidak.
Nah, kalau itu tidak, saya pikir.
Oh udah, kita nggak punya kepercayaan lagi kepada pemerintah, kepada apa udah.
Bisa jadi nggak sih Mas Ars ini kemudian demokrasi jadi kemudian ditinggal oleh masyarakat Indonesia?
Orang-orang yang tadi berpikir.
Oh, demokrasi masih punya harapan.
Masyarakat masih punya akses untuk mengontrol.
Ternyata masih sama aja.
Mungkin ya kalau bahasa tingginya, bahasa kerasnya itu bukan hanya ditinggal.
Diganti dengan sistem lainnya.
Sistem lain atau apa yang lebih menyerahkan masyarakat ini.
Ini sudah melek melek kan semua orang tahu bahwa.
Bukan tahu urusannya, tapi tahu bahwa mekanismenya dari pemerintah.
Ngusulin ada proyek.
Dan itu kemudian KPK mengingatkan dulu sampai dua kali, kemudian DPR-nya menyetujui.
Anggarannya bisa segini, lalu ke sana lagi, lalu turun lagi dan.
Sampai itu dibuktikan.
Udah ada gininya.
Boleh marah kalau untuk ini kita boleh marah.
Ini gotong royong yang kemudian orang.
Ternyata dilestarikan juga oleh sama elit ini.
Gotong royong gotong royong seperti ini. Kok bisa gitu? Kemudian kita.
Ini memang belum, sekali lagi belum terbukti, tapi masih.
Kita punya presiden banyak kasus-kasus bancaannya anggaran seperti ini yang di.
Apa namanya kemudian dibuka dan dituntaskan oleh KPK kasusnya dan terbukti.
Bahwa ini memang bagi-bagi yang luar biasa.
Ini nggak ada oposisi, nggak ada pemerintah, nggak ada lawan politik, semua happy.
Jadi partai yang tidak terlibat mungkin hanya partai idaman itu karena belum ikut pemilu.
Tapi bukan, ini tiba-tiba kenapa joke ini muncul? Karena hampir semuanya, Bu.
Apa sih yang tidak partai segede apa sih yang nggak begini?
Kalau kamu ingat teman-teman kamu sendiri yang namanya pernah kita kenal, kita ngobrol kayak begini.
Dan kita tidak akan menduga itu pun terkena sudah nggak bisa.
Sampai dibuktikan ya atau tidak.
Nah ini, kalau tidak ada ini, tidak ada pembuktian ke arah sini, tidak akan maju ke arah sini, benar.
Kalau menurut Anda nih Mas Arswendo, kan kita budaya Indonesia itu kan.
Masyarakat Indonesia kan masyarakat yang katanya santun, sangat tahu malu.
Tata krama seperti ini. Ini kok kontradiktif ya?
Kalau kemudian kita lihat orang orang ini orang orang yang punya pendidikan tinggi.
Punya posisi.
Bagus.
Gajinya juga lebih tinggi dari kita berdua pastinya.
Kita berdua di jumlah aja nggak ke mana-mana.
Itu kenapa sih, Mas Ars?
Kalau kita bicara mengenai budaya korupsi, Anda setuju korupsi udah
Oh iya, udah zaman Pak Hatta udah menyatakan, meskipun sebetulnya kalau konteksnya dulu Pak Hatta itu sinis gitu loh.
Ini loh kamu ini budaya korupsi itu sudah sampai empat bener.
Dalam artian nyindir gitu, kemudian kita terima sebagai kayak gitu.
Tapi ya itu bukan cuma budaya budaya di kita di.
Itu kan bukan hanya orang Jawa, bukan hanya orang mana aja.
Semuanya nyampur ke arah itu karena mereka mungkin ini bayangan saya merasa aman bahwa.
Atau bahkan sejak awal dibikin, yuk kita korupsi yang aman api, oh bikin ya.
KTP elektronik ya itu proyeknya kan gede, mungkin nanti kalau bikin lagi apa misalnya kurang lebihnya begitu.
Dan orang orangnya sebagian terbesar yang disinggung juga orang orang yang itu juga yang kita udah kepengen.
Tapi kok orang orang itu juga kok bisa bertahan? Ini demokrasi langsung loh.
Kita bisa hukum juga lewat pemilu nih kalau orang orang yang sudah punya praktek praktek tidak senonoh seperti itu.
Tapi partainya kan lain. Ya kita saat perorangan bisa menghukum, bisa mengemoi, tapi komposisi partai pasti memungkinkan.

tadi hilangnya kepercayaan itu tidak
Dihilangnya kepercayaan itu.
tadi hilangnya kepercayaan itu tidak
Ini tidak ada penyelesaiannya, tidak ada keterbukaan untuk.
Ya, si yang sudah disebut sebut ini beneran atau tidak.
Inilah kita mungkin udahlah nggak usah demokrasi demokrasi.
Nggak usah orang orang itu kalau nggak bisa dibuktikan ini ya.
Udah ganti pemerintahan aja lah.
Tapi Anda ragu nggak sih Mas Arswendo, banyak yang mengatakan bahwa.
Kasus korupsi ini kemudian agak pesimistis untuk diungkap.
Kalau kata Anda cindil abangnya sampai seakar akarnya.
Kemudian dituntaskan itu? Karena memang orang orang yang terlibat banyak.
Punya akses kekuasaan, punya akses kapital yang besar.
Anda melihat bahwa punya pesimistis yang sama?
Dan itu real nggak sih dirasakan oleh kita kita ini?
Justru karena terlalu besar ini kita pesimistis, tapi saya percaya ini saatnya.
Kalau nggak sekarang ini kita udah nggak.
Bangsa ini udah nggak punya kesempatan lagi untuk seindah.
Kesempatan yang hebat.
Ini untuk membuktikan bahwa.
Enggak, korupsi sudah selesai, cukuplah.
Iya benar, koruptor koruptor ya udahlah.
Lalu ganti orang lagi semuanya yang kayak begini.
Nggak diperlukan bangsa.
Ketika Anda memimpin orasi tahun 98.
Anda kan juga mengatakan seperti ini.
Makanya kita singkirkan era yang lama, kita startup era yang baru.
Ini hal seperti ini kan akhirnya terjadi.
Tapi kemudian anda lihat kenapa repetisi repetisi ini juga.
Mungkin memang harus terulang lagi, terulang lagi.
Untuk kesekian kalinya supaya kita makin yakin.
Dan saya percaya bukannya ini.
Bapak Presiden Jokowi sudah mengatakan.
Bongkar. Ini artinya udah perintah-perintahnya udah lebih jelas lagi.
Kalau ini juga tidak, ya udah pindah aja kita.
Tapi kalau pindah ke Maldives.
Mas Arswendo, tapi kalau kita bicara mengenai dampak.
Banyak yang mengatakan wah ini kasus korupsi seperti ini.
Kan ini kan urusannya elit kayaknya kita di.
Di apa namanya, di masyarakat ini.
Kalau yang susah ya tetap susah.
Beras, harga cabai tetap mahal gitu.
Maksudnya tidak langsung berdampak pada masyarakat.
Kalau kita bicara mengenai dampak, saya punya.
Ada sedikit perbandingan.
Kira-kira kabarnya kan KPK mengatakan.
Dana yang dirugikan atau dana negara yang dirugikan itu mencapai 2,3 triliun.
Kira-kira kalau kita bandingkan 2,3 triliun itu bisa kita belikan apa aja ya?
Saya punya sedikit ilustrasinya mungkin bisa ditampilkan.
Di C di belakang kita.
Nah ini Mas Arswendo, kita lihat.
Ini sumber dari Detikcom, ada grafis kira-kira.
Bisa dibelikan apa nih?
Total kerugian negara akibat kasus iktp 2,3 triliun setara dengan A.
Bisa membangun 10.000 jembatan gantung.
sepuluh ribu jembatan gantung
Mana dimunculkan lagi?
Ribu jembatan gantung tadi.
Kemudian ada juga bisa mendirikan.
Jadi orang-orang Bekasi, Bogor yang kena macet ini, Mas Arswendo.
Kemudian bisa membangun 20 unit kereta metro kapsul LRT Bandung.
Ini kalau kita konversikan 2,3 triliun itu.
Padahal yang lebih berat dari ini adalah mental kita runtuh.
Bahwa kita nggak percaya lagi pada elit gitu.
Ini juga bisa membantu kartu Indonesia Pintar ya 2,3.
dua tiga juta untuk siswa pendidikan
Yang kabarnya ini adalah keberpihakan politik.
Dari pemerintahan yang baru.
Masih ada slide yang lain?
Ya, kurang lebih seperti ini, Mas Arswendo.
Ini kalau Anda melihat kan masyarakat belum bisa membayangkan nih.
Triliun itu kan di awang-awang yang kita nggak pernah sentuh.
Tapi ternyata dengan ada ilustrasi ilustrasi seperti ini.
Anda bisa menjawab apa?
Iya, bahkan itu kalau bisa misalnya kamu itu bisa nyekolahkan berapa.
Atau bahkan kamu bisa memberi lapangan pekerjaan berapa.
Dan lain sebagainya menurut saya akan lebih bunyi.
Tapi yang sekarang ini Bu ya.
Kalau pandangan saya dengan media sosial ini.
Dengan bahkan ada ulasan kayak kita di hari Minggu begini pun diperlukan akhir pekan.
Juga media-media yang lainnya, kesadaran ini ada.
Bahwa mereka sekarang hidup sengsara, iya.
Apakah ini nggak berhubungan?
Paling nggak mereka tahu kepada siapa harus marah.
Nah, ini penting, kepada siapa mereka berani marah.
Bahwa karena dikorupsi jembatan jembatan nggak jadi.
Nah, ini menurut saya salurannya tepat dan.
Saatnya kita udah.
Ini sudah saatnya kita marah kok. Harus.
Ini sangat wajar kita semarah ini.
Tapi kalau kita lihat kan ada proyek proyek yang juga kemudian barangnya nggak jadi.
Kayak misalnya kasus Hambalang itu bangunannya sampai sekarang nggak bisa dipakai.
Tapi kemudian kasus korupsinya sudah merebak.
Ini kan juga kemudian Anda lihat berdampak langsung kepada masyarakat.
Iya, itu aja bisa marahin, apalagi di sini.
Ini kan karena baru dibuka tanggal kemarin ini aja, tanggal 9, hari tanggal baiknya Pak SBY.
Bukan karena baru dan bahkan istilah mega proyek yang untuk ini aja kan sudah luar biasa.
Partai-partai gunanya apa sih, Mas Arswendo?
Kalau kita lihat ini kan dari dakwaan KPK ya, bukan kata kita.
Itu kemudian tidak hanya mengalir kepada orang-orang.
Tapi juga partai partai politik tertentu.
Kabarnya ada Partai Golkar mendapatkan sekian ratus miliar, apa namanya, Partai Demokrat.
Kalau itu sampai di situ mungkin loh, mungkin nih nggak akan terbuktikan.
Tapi kalau sampai di oknum oknumnya ya bahwa ini duit ini untuk partai ya ke mana lagi lah.
Kecuali serakah benar orang partai yang terima ini itu ya.
Tapi kalau ke sana karena kalau begitu masuk partai, partai kan bisa dibubarkan.
Nah, itu mungkin too big to fall tadi berlaku.
Ya udahlah, nggak usah sampai keseluruhannya ke sana kemari, udahlah.
Lu cecunguk cecunguknya ini aja lah yang bisa disikat, disikat misalnya kurang lebihnya.
Cara menghukum yang baik itu gimana sih Mas Arswendo?
apakah kita teriak kita rusuh
Cara hukumnya ini diumumkan begini, kemudian prosesnya.
Itulah di terbuka udah selesai.
Mereka dan kita bisa ini yang menurut saya luar biasanya akan ada edukasi sosial.
Edukasikan pada masyarakat dan ini penting.
Ini jauh lebih penting, ini harga yang harus kita dapatkan dari kerugian moral, material, dan.
Udah terlanjur rontok ini.
Tapi kalau kita sudah terlanjur rontok nih Mas Arswendo melihat kelakuan elit kita.
Ada sedikit kalau kita kan bicara.
Kalau habis mendung tuh pasti ada secerca cahaya.
Masih ada cahaya dari timur.
Kayaknya kita masih melihat ada cahaya dari timur di Istana Merdeka, di Jalan Medan Merdeka Timur.
Amerika Utara nampaknya ya.
Itu ada pertemuan yang cukup membuat kita agak sedikit lega gitu.
Antara Presiden Jokowi dan Presiden ke-6 SBY yang selama ini kita citrakan itu berseteru.
Kira-kira pertemuan mereka ini drama apa sih?
Kalau Anda ini kan sutradara, drama apa yang ingin ditunjukkan oleh mereka?
Dan kesan apa yang ingin ditunjukkan?
Apa manfaatnya juga untuk bangsa Indonesia?
Kita akan bahasnya di segmen berikutnya.
Hubungan antara Presiden Jokowi dengan Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono memasuki babak baru.
Setelah sempat dicitrakan.
kemarin di jokowi

Kamis siang keduanya bertemu di Istana Kepresidenan.
Tidak banyak yang dikatakan ke publik.
Selain ungkapan saling dukung dan saling puji antar keduanya.
Kendati kerap membantah ada perseteruan.
Tapi sejak setahun terakhir.
Publik membaca adanya pertentangan antara Jokowi dan SBY.
pada maret dua ribu enam belas
Saat melakukan belusukan 13 hari keliling Pulau Jawa.
SBY mengkritik pola pemakaian APBN oleh pemerintahan Jokowi.
Yang terus menggenjot pembangunan infrastruktur.
Kendati ekonomi nasional tengah lesu.
Tak lama berselang.
Presiden Jokowi membalas kritikan SBY dengan belusukan ke proyek Wisma Hambalang.
Di Kabupaten Bogor yang mangkrak akibat korupsi.
Dalam fakta persidangan,
Proyek mangkrak yang menelan biaya triliunan rupiah ini.
Menjerat sejumlah kader Partai Demokrat.
Di mana SBY menjadi ketua umumnya.
Putusan Komisi Informasi Pusat yang meminta Istana Kepresidenan.
Mengumumkan hasil penyelidikan tim pencari fakta kasus kematian Munir.
Juga turut menambah ketegangan keduanya.
Sekretariat negara yang diminta untuk mengumumkan.
Mengaku tidak memiliki dokumen hasil penyelidikan TPF tersebut.
Padahal TPF sudah menyerahkan hasil penyelidikannya.
Kepada Presiden SBY pada 2005 yang lalu.
Pihak Cikeas pun bereaksi terkait hal ini.
Yakni dengan menyerahkan kopi hasil penyelidikan TPF ke Sekretariat Negara.
Kala itu SBY mengatakan.
Persoalan dokumen TPF menjadi wewenang pemerintahan Jokowi.
Untuk mengumumkannya kepada publik.
Awal tahun 2017, tensi politik semakin panas.
Pasca persidangan Ahok yang menghadirkan Ketua Umum MUI.
Kiai Haji Ma'ruf Amin sebagai saksi ahli.
Saat itu nama SBY disebut kuasa hukum Ahok.
Kuasa hukum Ahok mengklaim memiliki transkrip pembicaraan antara SBY dan Maruf Amin.
SBY pun menanggapi keras wacana itu dengan menuduh dirinya telah disadap.
Dalam konferensi persnya,
SBY mengingatkan penguasa untuk tidak bermain api.
Dan mengingatkan tentang skandal Watergate di Amerika Serikat.
Yang menyebabkan jatuhnya pemerintahan Presiden Richard Nixon.
SBY juga mengatakan keinginannya untuk bertemu Presiden Jokowi dihambat.
Oleh segelintir orang di lingkaran Jokowi.
Ada tiga sumber yang memberitahu saya.
Beliau ingin bertemu dengan saya, tidak ada masalah.
Cuma dilarang oleh dua tiga orang di sekeliling beliau.
Hebat juga ini yang bisa melarang presiden kita untuk bertemu dengan sahabatnya.
Yang juga mantan presiden.
Tanggapan itu pun langsung disampaikan oleh Presiden Jokowi.
Presiden menyatakan akan meluangkan waktu untuk bertemu.
Namun menunggu permintaan dari SBY.
Ya kan sudah saya sampaikan bolak-balik kan, waktunya akan diatur.
Tetapi kalau ada permintaan, ya tanyakan ke Mensesneg, bukan saya.
Yang terakhir saat publik dikejutkan.
Dengan pengakuan mantan Ketua KPK Antasari Azhar.
Yang meminta SBY untuk jujur atas kasus yang membuatnya ditahan selama 8 tahun.
SBY pun meradang.
Ia menilai grasi yang diberikan oleh Presiden Jokowi kepada Antasari.
Bermuatan politis yang belakangan dibantah oleh istana.
Saya harus mengatakan bahwa nampaknya.
Gerasi Presiden Jokowi ada muatan politiknya.
Sepertinya ada misi untuk menyerang dan merusak nama saya, juga keluarga saya.
Namun, semua perseteruan seakan terbayar saat keduanya bertemu.
Publik pun menunggu akankah pertemuan ini mampu meredam tensi politik.
Yang belakangan memanas atau hanya drama yang tak berdampak apa-apa?
Budi Adiputro, CNN Indonesia. Dan sudah menemani saya dan Mas Arswendo malam hari ini ada Mas Roy Suryo, Wakil
Inisiasi pertemuan ini dan bagaimana kemudian setelah kita dianggap. Pertanyaan menarik dan banyak teman-teman juga yang tanya di sana. Silakan. Siapa yang mengawali, siapa yang berjasa? Kalau saya lebih berikan ginilah.
Gak usah mencari duluan mana telur sama ayam.
Yang jelas pertemuan itu alhamdulillah terwujud.
Jadi memang ada 2 hari sebelumnya sekjen kami Pak Hinca Panjaitan.
Itu mengingatkan kembali Pak Mensesnek, Pak Prof Pratik.
Untuk ini sudah lewat dari pilkada yang pertama, kalau bisa di arrange lagi.
Dan kemudian gayung bersambut dengan Pak Tik menawarkan tanggalnya.
Tanggal itu memang tanggal yang bagus ya.
Tanggal yang bagus lah, Mas Mento tahu lah ini sangat dalam filosofinya tanggal itu. Gitu.
Secara weton apa itu mas?
Sby kan suka angka 9.
9 Maret ya, saya lupa itu Pak SBY.
99. Nah, itu bagus 93 apa?
17 bagus, jadi artinya tanggalnya baik.
Dan kemudian meskipun agak mepet waktunya karena itu kan hari musik nasional.
Jadi sudah ada acara.
Sebenarnya Pak Jokowi itu dengan para pemusik.
Mulai dari Titiek Puspa sampai Raisa.
Ya, sampai Raisa, ya kan gitu.
Yang bawa sepeda itu.
Tapi alhamdulillah sekali lagi kami berterima kasih kepada Pak Jokowi, kepada juga Mensesneg Pak Pratik.
Termasuk juga lingkungan istana yang akhirnya mengerin situ.
Dan memang kalau tadi pertanyaannya, kenapa tidak perlu tampil?
Ya memang enggak, itu kan Pak SBY kan datang lebih dulu Pak Joko Suyanto yang datang.
Kemudian Pak SB datang, memang pertemuan itu bukan pertemuan politik.
Apalagi hanya membahas DKI Jakarta, enggak. Itu beyond the politik.
Jauh di atas itu pertemuannya. Makanya meskipun waktunya singkat, nggak ada 45 menit ya, ngobrolnya itu hanya sekitar 42-an menit.
Itu dibarengi makan makan kecil tadi, nggak ada makan siang. Tidak ada makan.
Siap, karena begitu datang kemudian duduk berempat di kursi di dalam, kemudian di ruang Garuda.
Kemudian ditinggal Pak Joko Suyanto sama Pak Pratik keluar, kemudian ngobrol, tidak ada yang tahu ngobrolnya apa.
Setelah itu keluar, sempat duduk.

Sempat keluar lagi, duduk di sofa itu setelah ngobrol panjang, duduk berempat dulu, kemudian setelah itu berdua duduk, baru teman-teman dan saya juga ada di sana.
Jadi ada pertemuan empat mata yang hanya dihadiri oleh Presiden Jokowi dan Presiden SBY.
Ada klarifikasi klarifikasi nggak? Kemudian kan Pak SBY selama ini kan mengatakan bahwa saya perlu mengklarifikasi banyak hal.
Nah, pertemuan itu ada klarifikasi klarifikasi.
Mas Wendra senyum juga ini ya. Jadi artinya gini.
Dia emang suka senyum dari dulu.
Yang bisa mengerti ya hanya Pak SBY, Pak Jokowi dan Allah SWT gitu ya.
masa enggak diceritain pak sbi
Gini, tadi ceritain, tapi artinya gini.
Begitu keluar itu wajah saya yang kebetulan dulu juga sempat dekat dengan Pak Jokowi ketika masih menjadi wali kota Solo.
Terus sekarang membantu Pak SBY.
Saya bisa melihat maksudnya gestur dari kedua bapak ini cerah.
Iya, cerah. Jadi senang.
Tapi sudah di awal.
Awali dengan hal yang baik.
Bahkan tadi siang kalau saya dengar juga statement dari Pak JK yang nanti akan follow up.
Ya, artinya pemerintahan sekarang akan meng-follow up ide Presidential Club yang diusulkan oleh Pak SBY pada pertemuan itu.
Jadi klub untuk para mantan presiden dan wakil presiden.
Ya, kalau di Amerika kan Harry Truman itu yang menginisiasi itu.
Jadi ibaratnya gini.
Mereka-mereka ini menjadi bapak bangsa dan ibu bangsa.
Karena di sini kan ada Ibu Mega sebagai presiden kelima.
Yang kemudian nanti kalau ada apa apa ya beliau beliau itu tetap memikirkan ke depan negara ini.
Jadi bersama.
Pilkada DKI Jakarta hanya.
Bukan level dibahas Pak SBY sama Pak Jokowi.
Anda melihatnya ini apa?
Ini kan perseteruan yang kita ngelihatnya ini.
Wah, ini makin lama bukannya makin redam.
Makin eskalatif gitu kan.
Anda melihat dengan pertemuan ini drama apa yang, atau bukan drama ya.
Atau gestur apa yang kemudian Anda tangkap dari?
Kalau dari gestur pastilah itu.
Pak SBY begitu lebih antusias.
Tidak berarti apa apa.
Tadi ketika berdiri lebih mendekat.
Hanya saya juga agak heran Pak Jokowi ini kok ketika mempersilahkan duduk, beliau ini lebih dulu duduk, biasanya nunggu tamunya duduk gitu.
Tapi kalau tadi Bung Roy mengatakan ini beyond politik.
Politik iya, atau nggak ngurusin pilkada.
Ya enggak lah.
Aku sudah tersisih dan nggak diurusi.
Tapi yang lebih menarik ini adalah bahwa ini bisa ketemu.
Bisa ini. Bahkan kalau kita di struktur Jawa, Bud ya, dengan makan yang hanya lumpia dan acar itu dan minum itu artinya diterima.
Dibanding makan siang yang mewah-mewah gitu. Kalau kita
Kalau sudah habis berantem atau nggak kena, orang mau nanyain, mau ngelamar gitu.
Saya mau ngelamar gitu datang atau orang tua saya datang.
Ke sana diterima dengan.
Hanya dikasih minum makanan kecil, itu artinya diterima.
Oke, tapi drama apa yang kemudian kalau kita bicara dramaturgi ya, drama apa yang kemudian ingin ditunjukkan oleh kedua pemimpin bangsa ini dengan bertemu?
Karena selama ini kita lihat mereka berseteru secara terbuka loh Mas Arswendo.
Perseteruannya itu kalau kita lihat kalimat kalimat yang terlontar dari Pak SBY.
Sama kalau kalimat kalimat ya kita cuma bisa menafsirkan itu kan nggak bisa lain lagi.
Tapi Pak SBY mengatakan bahwa Grasi Antasari itu dipolitisir.
Itu semua nggak soal. Itu kan semua sebelum pilkada putaran pertama.
Jangan lupa, ini sebelum pilkada putaran pertama itu mau gosip, mau di demo rumahnya, mau dan lain sebagainya.
Cuman saya kan ini udah kalau suasananya dingin itu nggak ada Twitter Twitter.
Ada kerjaan kita Mas.
Kita nggak ada komentar.
Tapi kalau keduanya menunjukkan kalau benar kalimatnya yang kita tangkap.
Ide Pak SBY yang ditangkap.
Ada kesinambungan antara presiden, antara ini sebagai pemerintahan. Itu menurut saya luar biasa sekali.
Artinya juga kalau tadi atau kemarin yang dibilang pembisik pembisik yang penghalang penghalang sekarang perannya ini nggak ada lagi.
Kan Pak SBY sempat beberapa kali, Mas Roy juga pernah beberapa kali mengatakan bahwa sebenarnya Pak SBY.
Tapi nggak berani ngomongin siapa coba ya.
Janganlah, Pak.

Saya kan prajurit.
Yang penting prajurit harus membereskan masalah di lapangan.
Tapi yang menarik adalah Pak SBY kan mengatakan bahwa sejak lama ingin sekali bertemu dengan Pak Jokowi.
Tapi Pak Jokowi atau mungkin ada orang yang menghalangi atau belum ada waktunya.
Itu kan bahasa bahasa politik yang akan sangat mudah kita pahami.
Tapi menurut perspektif Anda sebagai budayawan, Mas Ars.
Apa yang membuat Pak Jokowi akhirnya mau bertemu?
Kalau tadi di clear katakan bahwa yang minta bertemu Pak SBY.
Pak Hinca yang kemudian mengajukan.
Seperti apa? Apa analisa Anda?
Tapi dijawabnya lebih asik di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut.
Apa sih yang ngebuat, kan kalau kita lihat.
Tuduhan-tuduhannya Pak SBY itu kan keras.
Bukan hanya kera.
Tidak pakai gestur yang.
Kita harus baca gimana gesturnya gitu kan.
Tapi kan ini harusnya Pak Jokowi marah ya kalau dituduh-tuduh begitu ya.
Apa yang membuat Pak Jokowi mau bertemu kalau menurut Anda?
Ya pasti karena butuh.
Pak Jokowi juga butuh.
Iyalah, ini kepentingannya dua pihak.
Apa kebutuhannya Pak SBY, apa kebutuhan Pak Jokowi dari perspektif Anda?
Beliau-beliau yang tahu lah.
Tapi paling tidak.
Kata kesinambungan tadi ada.
Menurut saya ini salah satu kuncinya.
Ini kan antara lu sama gue aja lah, Bud.
Nggak usah macam macam lah.
Yang lain-lainnya kita coba sisihkan dulu.
Kurang lebihnya akan begitu.
Karena yang tercermin di masing-masing ini kan sama.
Bahkan Pak SBY kalau durasi menjelaskan ke media kan beliau lebih panjang.
Dan lain sebagainya.
Ini menunjukkan bahwa iyalah.
Kita yang pokok-pokok aja lah.
Kalau tadi udahlah.
Kalau tadinya masih ada bau-bau pilkada gitu-gitu.
Yang kencang udahlah.
Bukan karena Agusnya sudah nggak milih lagi.
Tapi ya ini ada sesuatu yang lainnya.
Nah, sesuatu yang lainnya.
Juga ada mulai drama drama ini tadi.
Apa yang Anda baca tuh, Mas?
Ada nggak? Ada hubungan di situ nggak?
Siapa mengamankan siapa atau siapa memberikan ketenangan kepada.
Penyiarnya pasti ada.
Sinyalnya pasti ada.
Kalau enggak secepat inilah.
Artinya juga dua presiden ini punya kebutuhan untuk ketemu.
Yang lebih benar itu gini loh.
Nah, versi masing-masing.
Oke, kalau soal Antasari yang dia kencengin.
Ya itu kan bisa lebih clear seketika aja.
Atau misalnya soal yang dulu kemarin di rumah, di demo bangsa itu satu dua kata selesai.
Ya, Antasari benar nggak?
Temannya Pak SBY tadinya ini ada politisasi.
Kemudian bisa dikelirkan ya apa tidak cepat atau bahkan ganti.
Ganti masih dituntut.
Antasarinya bukan tidak mungkin.
Yang lainnya masih mungkin.
Tapi kalau ketika.
Nah, ada hal-hal yang mereka.
Wah, ini negara yang pastilah urusannya lebih penting daripada sekedar Politik apa?
Kalau kita sudah punya level kenegarawanan yang sangat tinggi.
Hal-hal yang remeh temeh akan cepat selesai dengan sifat sifat.
Ini yang lebih, yang beliau, dua beliau ini masih bisa.
Sekarang bayangkan antara Pak SBY sama Ibu Mega tidak akan ketemu sama Kita akan bahas itu.
Nanti tapi Mas Arswendo.
Saya akan tanya ke Mas Roy.
Mas Roy, kalau kata pepatah Eskimo kan bilang nggak ada makan siang yang gratis.
Makanya di iglu.
Makanya Pak SBY dan Pak Jokowi meskipun nggak makan siang, tapi kan lumpia juga nggak gratis.
Pasti ada harganya.
Kompromi apa yang dicapai, Mas?
Yang jelas begini.
Kalau semua clear.
Tentu juga ada tidak ya.
Termasuk salah Antasari tadi.
Sudah firm bahwa kami tetap akan memproses ya pencemaran nama baik yang dilakukan Pak Antasari terhadap Pak SBY.
Jadi artinya itu tidak berhenti, Mas.
Tetap ada karena itu tuduhan itu sangat menyakitkan dan sangat tidak berdasar.
Jadi itu tetap jalan.
Tapi kalau kemudian.
Kalau nanti Antasari ganti nuntut lagi loh.
Regulasinya sebagai politik.
Ya nggak apa-apa, biarkan saja.
Biarkan saja itu berlanjut.
Ya, saya juga yakin Pak SBY juga nggak akan berhenti mentweet.
Follower yang 9,6 juta itu kan.
Termasuk Mas Arswendo dan saya.
dan pak s b juga
Pak SBY juga menggemari siaran ini loh.
Karena kita dikomentari loh.
Pak SBY selamat menonton acara kita ya.
Kemudian langsung men-tweet itu juga bisa.
Jadi artinya beliau tetap kritis.
Mas Wendo yang saya tahu.
Hanya kemarin itu memang benar Mas itu.
Jadi kemarin itu memang mencairkan segala hal yang kemarin sempat buntu.
Perkara remeh temeh yang ada di bawahnya.
Itu juga pasti ada penyelesaian urusan anak buah anak buah.
Itu harus menyelesaikan lagi masalah-masalah.
Kami meneruskan apa yang dilakukan oleh kedua bapak-bapak ini.
Mas Arswendo tadi kan sudah menjelaskan dengan sangat baik.
Bagaimana permasalahan-permasalahan yang ada itu bisa diselesaikan dengan.
Hanya minum teh bareng.
Saling mengerti satu sama lain.
Apalagi level kedua bapak ini sudah masuk ke level yang pasti jauh di atas kita gitu kan.
Tapi saya ingin klarifikasi kepada Anda, Mas Roy.
Sejak mungkin 5 bulan atau 6 bulan terakhir saya inventarisir ini.
Paling tidak ada 4 tuduhan serius yang secara terbuka.
Kita nggak mengada-ngada secara terbuka.
Konferensi pers, ada tweet, ada di konferensi.
Yang pertama mengenai Pak SBY mungkin.

Iya, di balik demo 411.
Yang kedua penyadapan oleh aparat negara.
Bahkan menyinggung Watergate.
Watergate, Pak Jokowi ingat.
Itu kan nanti juga Mas Arswendo pernah ngomong itu.
Kemudian menggerakkan demo ke rumah.
Istana yang menggerakkan demo ke rumah.
Ada pengkondisian seperti itu.
Yang keempat yang jelas sekali adalah politisasi gerasi Antasari yang digunakan untuk menyerang Pak SBY dan keluarganya.
Pertanyaan saya, Mas Roy.
Apakah tuduhan tuduhan ini diralat oleh Pak SBY setelah ketemu Pak Jokowi atau memang masih betul?
Pak SBY masih firm bahwa memang itu Pak Jokowi. Saya hanya bisa menyampaikan begini. Saya hanya bisa menyampaikan bahwa ketika kemudian Pak SBY menceritakan kepada kami-kami.
Itu tidak lagi disampaikan.
Tidak lagi disampaikan itu apakah memang itu sudah dibicarakan.
Atau sudah dibicarakan tapi belum solve.
Tapi yang jelas.
Firm bahwa Pak Antasari tetap ada tim hukum kami.
Ya, artinya Pak Didi, kemudian Pak Ferdinand, kemudian diantar Mbak Imelda waktu itu masih on itu.
Jadi artinya pelaporan itu masih on.
Kemudian tentang aksi 411 di balik itu saya kira sudah terjawab ya.
siapa yang ada di balik empat sebelas
Artinya bukan Pak SBY.
Sudah jelas sekali.
Kemudian masih ada nasihat dari presiden ke-6 pada presiden ke-7 misalnya disampaikan oleh Pak SBY.
Kalau jadi presiden itu kan tidak enak.
Maju mundur atas bawah bisa kena.
Jadi saya kira itu juga pesan yang sangat dalam.
Artinya makna denotatif dan konotatifnya juga sangat berbeda.
Tapi yang jelas pertemuan itu memang berakhir dengan sangat bagus.
Akhirnya masih jalan bersama diantar.
Menunjukkan bahkan apa.
Saya yang dengar apa.
Oh, ini patung ini dulu di sini.
Ini menghadap ke sini. Jadi.
Dan ketika datang itu saya punya foto-fotonya sebenarnya.
Ketika hormatnya Pak Jokowi yang sangat santun.
Kemudian diantar ada Pak Johan Budi juga.
Jadi artinya sebenarnya ini akan clear dengan sendirinya.
Tapi tanpa kemudian kalau ada yang benar benar kasus hukum.
Ya pasti akan diteruskan.
Tapi tuduhannya itu pura-pura atau serius?
Ketika Pak SBY melontarkan waktu itu ya?
Itu tuduhan yang beneran betul. Beneran.
Beneran jadi artinya.
itu betul betul mengancam pak jokowi
Maksudnya Pak Jokowi memperingati.
Jadi artinya yang saya tahu.
Pak SB itu mendapatkan masukan tentu tidak hanya satu sisi.
Pak SBY masih mendapatkan informasi.
Misalnya dalam kasus Pak Antasari.
Pak SBY kan tidak kemudian mendengar sendiri.
Pak SBY juga mendengar dari mantan Jaksa Agung.
Mendengar dari mantan Kapolri.
Pak Bambang Hendarso Danuri.
Dan bahkan Pak Kapolri.
Mantan Kapolri, maaf, Pak.
Akan menggelar konferensi pers.
Tapi belum jadi waktu itu.
Karena ada salah satu penyidiknya yang masih umroh waktu itu.
Jadi kan artinya informasi yang masuk ke Pak SB itu kan informasi yang firm.
Dan Pak SBY kan selalu terukur.
Meskipun mungkin kalau Mas Budi juga lihat.
Ada beberapa hal yang disampaikan secara cukup keras.
Dari Cikeas maupun dari Wisma Proklamasi.
Karena memang datanya sangat masuk.
Termasuk soal penyadapan.
Ya, kan terbukti sampai dengan sekarang.
Akhirnya pada sidang ke-12, sidang ke-13.
Kuasa hukum dari Basuki Cahayapurnama.
Tidak berani lagi memunculkan isu itu.
Jadi tuduhannya Pak.
Atau curhatannya Pak SBY waktu itu.
Kemudian keluhannya itu real?
Itu tidak dibuat-buat untuk hanya gertak sambal.
enggak sama sekali enggak
Supaya ketemu gitu.
Beliau itu benar.
Kalau tidak, katakan tidak.
Termasuk ketika ada rombongan mahasiswa yang saya sangat menyayangkan ya.
Dewan mahasiswa itu ternyata malam sebelumnya diprovokasi oleh ex aktivis ya.
Dan itu ada semua slide-nya.
Bahkan mobilnya milik siapa juga kita tahu.
Ketua Partai Demokrat bilang bahwa ini digerakkan istana jelas gitu.
Dalam tweetnya. Itu.
Bang Arsul ini paling pandai berkelindan.
Mas Arswendo, kalau Anda melihat ini kan tuduhan.
Kita melihatnya ya, oke, bagus mereka kedua pemimpin ini bertemu.
Tapi kan tuduhan tuduhan yang sudah terlontar itu kita bisa putar loh satu persatu.
Dan itu sangat mimik.
Anda lihat ini tuduhan-tuduhan yang kemudian atau keluhan Pak SBY selama ini itu punya dampak nggak untuk hubungan dengan Pak Jokowi menurut Anda?
Atau perseteruan itu emang ada nggak sih, Mas Ars?
Jelas kan.
Bahwa beliau beliau ini sekarang menjadi cair, iya.
Kalau enggak, enggak ada dong.
Nggak mungkin Pak Jokowi mengatakan ya kalau mau ketemu saya ya mana suratnya. Nah, itu.
Juga Pak SBY, loh enggak dong ini.
Saya difitnah kok ini urusan.
Dan lain sebagainya. Meskipun akhirnya.
Pak Asmindo, yang saya menarik, kami juga.
Berterima kasih kepada Pak Jokowi, ini fakta.
Dikatakan oleh Pak Johan Budi juga dan Pak.
Pratik. Akhirnya pertemuan kemarin tanpa surat.
Jadi artinya dengan telepon.
Itu kan bagus sekali. Itu kan kebaikan Pak Jokowi.
Kalau ada surat atau tidak pakai surat itu.
Mana yang lebih gengsi? Enggak.
Beliau sudah bertemu itu aja.
Nilainya sudah di situ. Enggak, kalau
Kita cari kemenangan lagi ya, cari kemenangan.
Lah kan, nggak usah pakai surat, gua bisa.
Diterima misalnya kelompoknya ini.
nanti kelompoknya pak jokowi juga enggak enggak enggak cari menangan
Ya makanya ini bukan cari menang.
Pendukungnya kan begitu juga, ada yang di sosial media.
Apalagi Sosial media. Biasa lah.
Meme-nya aja beredar banyak.
Foto pertemuan saling menghormati.
Aja bisa di meme-nya bisa macam-macam.
Tapi oke lah. Maksud saya gini.
Kurang lebihnya udahlah. Ini.
Bisa ada pertemuan, kita nggak usah.
Cari siapa yang menang atau siapa.
Yang kalah. Kontinuitas.
Yang diusulkan Pak SBY dan bisa diterima.
Tadi bahwa presiden satu dan presiden.
Berikutnya adalah bagian yang dalam.
Tanda petik Memungkinkan. pemerintah.
Pemerintah yang sama juga.
Itu menurut saya titik yang.
Jadi sama-sama angkat pedang untuk berantas korupsi ya.
Itu kita harus setuju gitu ya. Dan saya kira ke arahnya sana, ya coba jangan ke mana-mana nih. Tapi kalau kata Mas Roy kan tugas Mas Roy kemudian datang ke istana.
Kan untuk membantu hulu balang.

Apa namanya Pak SBY dulu saling berdampingan gitu ya. Kalau Anda lihat perbedaan prinsipil apa yang
Kemudian kalau kita lihat perseteruannya itu kan terbuka.
Analisa Anda terkait dengan positioning dan diferensiasi.
Bahasa tubuh, bahasa politik, bahasa komunikasi.
Dua presiden ini? Sama.
Dua-duanya perlu citra.
Hanya caranya yang jauh.
Pak SBY itu jawara citra. Dan nggak salah.
Juga harus begitu.
Pak Jokowi apa nggak butuh citra? Butuh banget.
Kata kata yang menghiasi.
Bagian dari itu.
Yang luar biasa.
Ini jadi ciri khas.
Tapi saya hanya mau mengatakan sedikit gini, Bud.
Kalau tadi dikatakan.
Antasari masih terus.
Percaya saya lah.
Itu kalau dua-duanya akur gini.
Demokrat nggak berani nuntut Antasari.
Percaya.
Saya senyum saja karena.
Saya bukan tim hukum.
Bukan tim hukum. Enggak kan bukan, Bud.
Ini ada politisasi dari.
Gerasinya ini. Oke.
Ketika itu sudah.
Eh, ternyata nggak ada gitu.
Dua-duanya sudah mengerti bahwa tidak ada itu tidak.
Nggak ada masalah.
Nah, ini sebetulnya.
Rasa syukur kita itu cuma.
Nah, rasa syukur itu kan kemudian bisa kita rayakan sekarang ketika mereka berdua bertemu.
Tapi apa sih yang membuat selama ini?
Itu jadi benang kusut.
Apakah Mas Roy ini ikut mengusutkan benang-benang itu?
Atau orang-orang lain yang ikut mengusulkan?
Kita akan bahas di segmen berikutnya. Kita akan segera kembali. Tugas mereka memang selain hulubalang pengusut. Itu yang bikin kita.
Bilang juga kok damai sih akhirnya gitu ya. Iya, kemarin kemarin Kemarin di lapangan Iya, kemarin di lapangan juga gitu. Kaget juga kita. Cepet amat damainya. Mas, sebenarnya siapa ini? Ini ada.
tapi saya mengatakan
Tidak usah mencari ayam dan telur.
Ya udah, ayam dan telur jualan.
Telurnya diceplok aja lah buat makan.
Tapi menurut Anda kan selama ini kan kita lihat perseteruannya kan terbuka.
Meskipun Pak Jokowi juga diam saja.
Tapi Pak SBY yang kemudian berbicara gitu.
Tapi kita lihat perseteruan terbuka.
Ini yang membuat kalau kayak gini kan clear semua masalah.
Yang membuat kusut selama ini itu apa sih, Mas Ars?
Komunikasi kan selalu begitu.
Kamu nggak nyampe, nggak ada respon.
Saya membuat analisis sendiri.
Wah, Budi nggak ngundang saya lagi.
Nah, ini maksud ini yang terjadi juga ke kamu. Di
Ini dari segi komunikasinya.
Akan selalu begitu.
Makanya kalau dua orang atau pacaran itu nggak bisa komunikasi.
Iya, suami istri nggak bisa komunikasi.
Begitu itu kan.
Dia kok bikinnya masaknya kayak begini.
Berarti ya saya ini.
Di pikiran saya sendiri.
Pak SBY juga merasa mungkin.
Loh, ini gimana sih, saya kan juga presiden.
Masa Anda masih
Siswa ke sini sini.
Ada buktinya itu, ada yang lapor ke saya.
Atau Mas Roy ikut manasin?
Aku ikut dinginin.
Pasti orang sekitarnya itu pasti.
Justru kalau mereka merasa ini karena merasa terancamnya ada.
Weh, ini Pak Jokowi ini kok cari popularitasnya caranya begini.
Yang sini masa.
Ini bukan wilayah kamu.
Dan lain sebagainya.
Tapi menurut saya sekali lagi.
Ini sudah bagus.
Apalagi hulu balang atau siapa pun juga.
Rame-rame lagi memperkeruh.
Ini sudah momen terbaik.
Nah, pasti percikan-percikan adalah putaran kedua.
Pasti akan dinamis itu ya.
Menurut anda masih yang dinamis.
Tapi yang kita inginkan.
Bisa nggak sih masyarakat Indonesia melihat presiden-presiden itu seperti ini?
Saya akan minta produser saya untuk menampilkan sebuah gambar-gambar.
Rangkaian gambar-gambar yang mungkin bisa menginspirasi kita.
Di belakang kita nih Mas Roy.
Gambar-gambar seperti ini.
Masih banyak lagi gambar-gambar lain mungkin bisa kita lihat.
Aduh, luar biasa.
Ini ada all the president yang masih hidup bisa bergandengan tangan saling membantu.
Mau nggak sih Pak SBY?
Kemarin ada satu yang sangat bagus sekali dan itu moga-moga kita bisa lihat besok.
Pak SBY sudah berjanji dan sudah menerima undangan dari Pak Jokowi untuk hadir pada peringatan 17 Agustus di istana.
Dan firm datang?
Insya Allah firm.
Jadi kan dulu kan selalu kalau yang ini datang nggak.
Tapi kan kemarin sudah dibuktikan oleh Pak SBY.
Ketika diundang DPR.
Ketika Raja Salman datang.
Pak SBY datang.
Pak Tri Sutrisno datang.
Itu akan lebih elok kalau misalnya.
Ya nggak apa-apa.
Saya nggak perlu nyebut itu, Mas.
Tapi artinya nanti pada peringatan 72 tahun Republik Indonesia, 17 Agustus.
Insya Allah kita bisa melihat presiden ketiga, Pak Habibie.
Presiden kelima Ibu Mega.
Presiden ke-6 Pak SBY.
Dan presiden ketujuh yang sedang menjabat.
Itu kalau semua ada.
itu akan bagus
Jasa Pak Taufik Kemas almarhum.
Yang bisa mempertemukan ketika empat pilar itu kemudian dirumuskan.
Dan dideklarasikan beberapa tahun yang lalu itu damai.
Kita masyarakat tenang sekali.
Tapi itu hanya terjadi sekali.
Dan setelah itu ya kembali berseteru lagi.
Makanya insya Allah besok akan terwujud lagi.
Itu jaminan dari Pak SBY akan datang 17-an.
Yang tadi kita tampilkan itu.
Itu Amerika Serikat yang.
Boleh dijadikan rujukan.
Ini kan bagaimana?
Tapi juga jangan lupa.
Mungkin nggak kita akan seperti ini?
Oh, mungkin aja.
Kalau sudah bisa mengekang.
Tapi tidak selalu juga.
Ini karena masih bisa begini sebelum ada Trump.
Coba sekarang belum tentu begini lagi.
Dinamika itu bisa dengan pencitraan semacam ini.
Bisa tanpa begini tapi sudah ada saling pengertian.
Misalnya itu aja udah lebih dari cukup.
Ini kamu mengatakan ini kan benar foto-foto ini.
Sekarang misalnya Trump.
Mengundang mereka belum tentu.
Bill Clinton, Presiden Clinton datang ketika inaugurasi.
Itu kan membuktikan kebesaran hati yang luar biasa.
Apalagi istrinya kan dikalahkan oleh Trump kan.
Kalau tadi Pak SBY sudah oke lah.
Pak Jokowi juga pasti menurunkan tensi.
Tapi demi bangsa dan negara.
Hal hal seperti yang kita bisa lihat dari Amerika Serikat ini?
Itu kita boleh berharap nggak sih, Mas Arswendo?
Dan itu mungkin terjadi nggak?
Tapi mungkin tidak pada peristiwa peristiwa kenegaraan ini.
Yang sederhana lah, orang Indonesia, orang kita ini kan kadang-kadang.
Siapa yang menikah gitu.
Duanya hadir bisa ketemu.
Itu aja udah.
Itu diplomasi politik yang sama seperti orang Amerika ngumpul begini ini.
Apa yang bikin selama itu tidak bisa terjadi?
Yang bikin itu apa menurut Anda? Kan hanya.
Beberapa aja.
Anda bilang orang Indonesia punya kesantunan.
Tapi kalau mereka sudah.
Nggak bisa akur.
tidak bisa akur
Terlalu tinggi harapannya atau egonya kepada satu dengan yang lainnya.
Dan itu nggak terwujud.
Ya pasti nggak bisa.
Atau akan ada to be continue?
Ya terus terang kan pasti yang mengerti hanya Pak SBY, Pak Jokowi, dan Gusti Allah ya.
Tapi artinya bahwa persoalan besarnya saya sepakat dengan Pak Sendo bahwa.
Yang penting intinya ini sudah bersama sama ingin membangun republik ini ya.
Ada jawaban dari Pak SBY yang ketika diundang Pak Jokowi untuk nanti datang pada saat itu clear.
Tapi kalaupun masih ada riak-riak kecil, itu oke.
Tapi saya setuju ya saran dari Pak Aswin tadi.
Lebih baik sengkuni-sengkuni ini nggak muncul tuh, saya setuju ya gitu.
Biarin tapi nggak usah di.
Bukan, karena bosnya sudah ketemu.
Ketemu kita sudah.
Kita rakyatnya kan udah.
kemudian semoga kemudahan
Mari kita rayakan apa kebersamaan ini.
Tapi menurut Anda Mas Arswendo?
Dari mungkin kalau kita bicara permasalahan kedua presiden ini.
Tapi sekuel-sekuelnya masih ada.
Sekuelnya pasti ada.
Ini kan masih dekat lagi.
Itu yang paling sederhana lah.
April nanti, menjelang April ini.
Meskipun tidak dibicarakan tadi.
Demokrat mau ke mana?
Indonesia juga non blok loh.
Jadi menurut Anda untuk sekarang finish ya?
Atau ini pura-pura?
Besar enggak.
Karena mereka udah punya saluran.
Telepon-teleponan mungkin udah tahu pulsanya pada punya sekarang.
Jadi ini menurut Anda BBD?
Benar-benar damai atau PPD?
Apa pun yang terjadi hanya Pak SBY dan Pak Jokowi yang tahu.
Tapi kita bangsa Indonesia, masyarakat Indonesia.
Kita semua bertiga paling tidak di sini.
Merayakan kebersamaan ini yang sangat.
Mudah-mudahan kita apa yang dilakukan oleh presiden-presiden Amerika Serikat itu yang menunjukkan keharmonian itu bisa kita lihat di Indonesia beberapa waktu belakangan ini.
Mudah-mudahan mumpung masih pada banyak yang hidup.
Terima kasih Bapak-bapak atas perbincangan yang hangat malam hari ini.
Mudah-mudahan harapan kita bisa terwujud dalam beberapa waktu ke depan.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Tetaplah bersama CNN Indonesia Prime News akhir pekan.